Ya, lantas bagaimana terkait persiapan peresmian 33 Tower Rusunawa?
Kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela.
Halo, selamat pagi Bella. Bagaimana pantauan Anda terkait persiapan peresmian Rusunawa dan di mana lokasinya, Bella?
Ya, selamat pagi Farhanisa. Betul sekali kalau misalnya tadi Anda bilang adalah persiapan.
Namun memang sekarang persiapan sudah selesai, yaitu sekarang baru saja selesai diresmikannya.
Rusunawa, di mana sebanyak 30 tower Rusunawa yang terdiri dari 7.421 unit Rusunawa.
Oleh Pemprov DKI Jakarta yang tadi juga dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan.
Beserta dengan jajarannya, wakil gubernur dan juga kepala dinas dari perumahan rakyat.
Baru saja meresmikan Rusunawa yang berada di Rusunawa Penjaringan, Jakarta Utara.
Dan memang Rusunawa ini diperuntukkan untuk warga ataupun masyarakat Jakarta yang penghasilannya di bawah UMP begitu.
Tadi juga saya sempat melihat banyaknya fasilitas yang ada seperti disediakannya juga lapangan untuk berolahraga.
Tempat bermain anak dan juga tempat ibadah, serta juga tadi ada PAUD dan juga di depan lokasi Rusunawa Penjaringan sendiri.
Terdapat halte ataupun tempat untuk busway untuk Transjakarta beroperasi begitu.
Tadi juga saya sempat mengobrol ataupun berbincang dengan salah satu warga yang sudah menghuni lokasi ini.
Mereka sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Gubernur DKI Jakarta.
Namun memang beberapa fasilitas juga harus terus diperhatikan.
Jadi masing-masing dari tower ini terdiri dari 17 hingga ataupun 20 lantai.
Di mana terdiri dari dua kamar yang berisikan ada juga balkon, tempat ruang tamu ataupun ruang untuk beristirahat.
Dan memang tadi juga Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan mengatakan untuk agar warga Jakarta ini tetap menjaga kebersihan.
Ataupun menjaga rusun yang mereka sewa ini seperti rumah tinggal ataupun rumah mereka.
Sendiri agar tidak ada hambatan ataupun terjadi masalah yang begitu banyak.
Salah satu rusun juga yang kemarin sempat diresmikan adanya rusun di Pulau Gadung di PIK.
Ada juga Rusunawa di kawasan Menteng, kawasan Cakung, Kelapa Gading, di kawasan Cipinang, dan juga di kawasan PIK.
Begitu Farhanisa, memang rusun-rusun ini sudah menjadi

Dan sudah berlangsung sejak awal 2018 hingga 2022 saat ini.
Selama 4 tahun Gubernur DKI Jakarta bersama dengan jajaran Pemprov DKI membangun ataupun memberikan 33 tower untuk warga Jakarta.
Yang memang kesulitan untuk memiliki ataupun mencari tempat tinggal.
Tadi juga saya sempat mencoba aplikasi dari Rusunawa sendiri.
Bagi masyarakat yang ingin memiliki ataupun menyewa dari Rusunawa di sini bisa langsung mendownload aplikasi Sirukim di handphone Anda ataupun di gadget.
Kemudian registrasi dan juga mengisi data diri.
Serta mencari lokasi ataupun rusunawa yang terdapat di DKI Jakarta.
Lalu setelah itu ada beberapa syarat-syarat ataupun ketentuan yang memang diharuskan oleh Pemprov DKI.
Yaitu salah satunya adalah.
Di mana yang calon penghuni ini diwajibkan adalah warga DKI Jakarta.
Dan yang kedua adalah mereka yang penghasilannya di bawah dengan UMP DKI Jakarta.
Lalu terakhir Bella, bagaimana kemudian pantauan Anda, apakah masyarakat sudah bisa tinggal di Rusunawa ini setelah diresmikan?
Atau memang masih ada harus fasilitas yang diperbaiki atau dimaksimalkan lagi?
Farhanisa, terkait dengan masyarakat yang sudah tinggal.
Memang Rusunawa sudah dibuka sejak tanggal 2 Agustus yang lalu.
Dan memang hari ini merupakan peresmian 33 tower yang memang sudah dibangun oleh Pemprov DKI selama 4 tahun.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menjabat begitu.
Dan peresmian ini hari ini dilangsungkan di Rusunawa Penjaringan, Jakarta Utara.
Dan memang sejak kemarin Pemprov DKI Jakarta terus mengimbau agar masyarakat Jakarta yang ingin ataupun yang tinggal.
Ataupun calon penghuni yang akan tinggal di kawasan Rusunawa tetap.
Untuk menjaga keharmonisan antara warga dan juga para pengunjung ataupun penghuni.
Agar tidak ada masalah-masalah yang terjadi.
Salah satunya tadi saya juga sempat berbincang dengan masyarakat di kawasan sini.
Bahwa biasanya air di kawasan Jakarta Utara ini kotor, keruh. Tapi
Namun di kawasan Rusunawa Penjaringan Jakarta Utara ini air ataupun saluran air ataupun untuk air minumnya memang sangat jernih.
Kalau tadi saya berbincang dengan warga di sini.
Dan tadi juga saat Pemprov dan jajaran dari Pemprov DKI Jakarta datang ataupun memasuki kawasan Rusunawa Penjaringan Jakarta Utara.
Disambut oleh adik-adik ataupun siswa-siswi dari yang bersekolah di area Rusunawa ini.
Dan juga tadi saya juga ada dokter ataupun klinik yang selalu standby di kawasan Rusunawa yang dibangun oleh Pemprov DKI Jakarta.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia,